Rencananya para pejabat polisi mulai dari Kapolres, Kapolda hingga pejabat utama Mabes Polri akan mendapatkan pengarahan dari Presiden Joko Widodo.
Oke, sudah ada makanannya, sudah siap.